Suasana duka menyelimuti kediaman almarhum Kapten Boy Awalia.
Pilot maskapai Citylink yang mengalami sakit saat bertugas pada Kamis pagi.
Setibanya di rumah duka pada Kamis malam,
Jenazah langsung dimandikan dan disolatkan di masjid sekitar.
Keluarga bersama rekan dan kerabat kemudian menghantar jenazah untuk dimakamkan.
Di pemakaman umum Pondok Kelapa, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Sebelumnya, Kapten Boy Awalia mengalami gangguan kesehatan.
Saat menerbangkan pesawat Citilink QG307 pada Kamis pagi.
Pesawat tersebut terpaksa kembali mendarat di Bandara Internasional Juanda, Sidoarjo.
Setelah 12 menit terbang menuju Makassar, Sulawesi Selatan.
Setelah mendarat, Kapten Boy Awalia kemudian dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Untuk mendapatkan perawatan.
Namun tak lama kemudian pilot pesawat itu dikabarkan meninggal dunia.
Penumpang akhirnya dapat diterbangkan kembali pada Kamis siang.
Setelah dilakukan penggantian pesawat dan awak kabin.
Atau pilot dalam keadaan sakit saat berada di dalam pesawat.
Setelah itu pada pukul 06.56 pesawat mendarat kembali di Bandara Juanda.
Selanjutnya kami tim dari Airport Rescue and Firefighting.
Bersama dengan teman-teman dari KKP berikut dengan ambulansnya.
Mengevakuasi pilot tersebut dan dibawa ke rumah sakit terdekat.